Puluhan warga Bandar Lampung mengeluhkan tagihan gas bumi yang meningkat lebih dari 100%.
Warga berkeberatan dengan kenaikan ini, sedangkan PT PGN menyatakan
Tidak ada kenaikan harga, kemungkinan hanya terlambat mencatat meteran.
Sudah beberapa hari ini Salinah gusar.
Tanpa ada pemberitahuan, tagihan gas bumi miliknya meningkat lebih dari 100%.
Bahkan wanita berusia 55 tahun ini.
Urung membayar tagihannya di salah satu minimarket di Bandar Lampung karena uangnya tidak cukup.
Tagihan gas bumi yang harus dibayar Salinah mencapai Rp944.000.
Padahal di bulan lalu, warga Jalan Agus Salim, Kelurahan Kelapa 3, Bandar Lampung ini
Hanya membayar Rp371.000.
Nasib serupa juga dialami Warlina.
Ibu rumah tangga ini tidak bisa membayar tagihan gas buminya.
ibu rumah tangga ini tidak bisa membayar tagihan gas buminya
Padahal bulan sebelumnya hanya Rp130.000.
Ya kalau misalnya diputus ya udah kita ganti ke tabung LPG aja lagi ya.
Soalnya kan ya jauhnya sampai berkali-kali lipat kan buat apa gitu.
Cuma dipakai buat masak doang, masa sih sampai segitu gitu bahayanya.
Mahal berarti ya.
Jauh lebih mahal, dua kali lipat kan jadinya dari biasa 100 berapa jadi 200 lebih gitu.
Belum tahu berapa-berapanya per kubiknya gitu.
Belum ada surat pemberitahuan gitu.
PT Perusahaan Gas Negara Lampung Sumatera Selatan menyatakan.
Tidak ada kenaikan tarif gas yang mengalir untuk sambungan rumah di Bandar Lampung.
Kenaikan tagihan di masyarakat diduga akibat tiga hal.
Salah satunya keterlambatan pencatatan meteran oleh petugas.
Ada kemungkinan ya, yang pertama adalah faktor kenaikan dari pemakaian pelanggan tersebut.
Karena mungkin pelanggan itu.
Belum tahu maksimal dari pemakaiannya, yaitu 50 meter kubik.
Sehingga pelanggan memakai lebih.
Nah ini kalau ada pemakaian lebih itu pastinya ada harga surcharge.
Dari 4.750 harga surcharge-nya nanti di atas 50 meter kubik itu menjadi 5.600 sekian itu per meter kubiknya.
Dan yang kedua adalah faktor dari tunggakan.
Jadi pelanggan beberapa bulan mungkin belum menunggak sehingga itu terakumulasi.
Kemudian ditambahkan denda.
Nah, ini yang menjadi penyebab tingginya dari tagihan.
Saat ini PT PGN wilayah Lampung, Sumatera Selatan memiliki pelanggan sebanyak 10.321 orang.
Yang tersebar di 8 kecamatan dan 18 kelurahan di Bandar Lampung.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.